Bandara Syamsudin Noor, Banjarmasin di Banjarbaru mengalami kerusakan akibat diterjang angin puting beliung.
Plafon ruang pengambilan bagasi dan terminal kedatangan runtuh dan baliho reklame di tempat parkir jatuh menimpa dua buah mobil.
Runtuhnya plafon di ruang terminal kedatangan Bandara Syamsudin Noor Banjarmasin ini sempat direkam oleh salah seorang penumpang bandara yang videonya viral sejak Senin tengah malam di media sosial.
Dalam video ini terlihat penumpang yang baru masuk ke ruang terminal dan menunggu bagasi tampak panik saat angin puting beliung melanda dan meruntuhkan sejumlah plafon ruang terminal yang baru dibangun tahun 2016 ini.
Hujan deras dan angin kencang terjadi pada Senin malam sekitar pukul 22 WITA.
Selain terminal kedatangan bagian dalam, angin kencang juga meruntuhkan plafon terminal kedatangan pada bagian luar.
Tidak hanya itu, sebagian atap bandara juga terhempas angin kencang.
Baliho reklame.
Di bagian parkir VIP ikut roboh dan menimpa dua mobil yang sedang parkir.
Dalam kejadian ini tidak ada korban jiwa, hanya ada dua korban kendaraan ya, kendaraan yang tertimpa oleh baliho reklame.
Dan penanganan setelah tertimpanya juga sudah kita lakukan sesuai prosedur, sudah di cover dengan tanggung jawab dari Angkasa Putra.
Penerbangan Bandara Syamsudinur Banjarmasin sempat ditutup pihak Angkasa Pura.
Namun, satu jam kemudian aktivitas penerbangan sudah kembali normal.
Nanik Hayati, Banjarmasin.